Belum dapat, Pak Haji. Mungkin belum saatnya untuk diterima.
Yaudah, begini aja.
Pak Haji punya usul, gimana sebelum Lela diterima di tempat kerja yang Lela pengen.
Lela kerja aja dulu di sini.
Beneran, Pak Haji? Beneran?
Iya benar, Pak Haji serius.
Terserah deh.
Kalau Umi sama.
Abah terus-terusan maksa.
Gini terus, Abah.
Mendingan Rum pergi aja dari rumah ini.
Rum mau tinggal aja di rumahnya.
Daud. Abah, Mi. Aduh, Mi. Jantung Abah, Mi.

Udah nggak kuat, Mi. Jantungnya apa, Umi? Ya ampun, Abang.
Umi, Abah kenapa sih, Umi? Makanya akibatnya kalau berani sama orang tua nih, jantungnya dikumat lagi. Makanya jangan salaman sama orang tua.
Ibu nggak usah tergesa-gesa dulu deh, ya.
Ini juga semuanya masih belum jelas, Bu.
Nanti aja kalau semuanya udah jelas, ya Bu ya.
Belum jelas kayak apa lagi sih, Di?
Kan kedua belah pihak kita udah pada setuju.
Tinggal nyari hari baiknya aja buat kalian nikah.
Di, ibu tuh udah kepengen bener kamu tuh punya pendamping.
Jadi gak kelamaan menduda.
Ibu tuh pengen kasih tahu sama semua orang.
Kalau anak ibu itu duda, tapi bisa ngegaet anak gadis yang cantik, pinter.
Keturunan haji lagi.
Ada baiknya kita omongin lagi sama Rumana, ya.
Mau ditanyain apa lagi?
Nanti dikira kita nggak serius sama mereka.
Udahlah, kamu kayak belum pernah nikah aja.
Bukan begitu, Bu.
Kan ada baiknya kita hati-hati, Bu.
Apalagi ini kan bukan yang pertama buat saya.
Ya udah, kamu yang hati-hati, ibu yang nyiapin semua.
Ya, kan jadi beres.
Serah ibu aja deh.
Lihat nih, gara-gara kagak nurut sama orang tua.
Jantung Abah nih jadi kumat sekarang nih.
Ya Allah, Bang.
Ya tapi kan Umi, Rum juga gak pengen bikin jantung Abah jadi kumat kayak gini.
Iya, tapi kelakuan lu itu yang bikin abah lu nih jantungnya kumat, tau gak?
Iya, Umi, tapi Rum juga gak mau dinikahin sama Rahmadi.
Umi, Abah, Umi.
Lihat tuh gara-gara lu lagi tuh. Pingsan dah abang.
Terus sekarang Rum harus gimana, Umi?
Lu ambil air sono.
Yang dimaksud sama Babe?

mau pengen makan abah eva kesana
jangan ganggu galau gue
Thank you.
Itu cewek yang diri di situ tuh, suruh masuk aja.
Cewek itu siapa, Ji?
Udah suruh masuk aja, gue kenal.
Anaknya Sobari temen deket gue.
Kebetulan tadi lagi pergi cari kerjaan, terus mampir kemari.
Belum dapat, Pak Haji.
Emang nyari kerja begitu, ya.
Nggak boleh patah semangat, terus aja kejar.
Iya, Pak Haji, makasih ya.
Bang Ojo, udah kenalan belum?
Yang Mang Ojo udah tahu, Ji.
Anaknya Sobari, teman gue waktu kecil.
Tadi kan mau Haji Sulam udah ngomong.
Lela udah pernah diterima kerja?
Belum dapat, Pak Haji.
Mungkin belum saatnya untuk diterima.
Yaudah, begini aja.
Pak Haji punya usul.
Gimana sebelum Lela diterima di tempat kerja yang Lela pengen?
Beneran, Pak Haji?
Iya benar, Pak Haji serius.
Kalau begitu mulai dari sekarang saya langsung kerja ya, Pak Haji ya.
Hari ini pun juga saya langsung kerja.
Tenang aja dulu ya.
Kerjanya besok aja, sekarang kan capek.
Habis jalan seharian.
Makasih banyak ya Pak Haji, makasih banyak.
Ada yang kelupaan.
Perasaan mak lu udah beli semuanya.
Itu penyedap rasa, Mak.
Ya ampun, kenapa jadi emak juga ikutan lupa sih?
Ya udah, depan dikit lagi itu kan warungnya Haji Muhyiddin.
Gimana kalau kita beli di sono aja ya, Mak ya?
Udah kalau mau lu gitu, iya kita sono aja.
Mas, nanti di depan stop kiri ya.
Pok, ada penyedap rasa?
Ada banyak, namanya juga orang dagang masa kagak ada.
Eh, waduh, ngeborong terus nih kelihatannya ya.
Kemarin beli emas tuh, sekarang beli baju mau jilbab.
Buset dah, berapa tuh habis tuh semuanya?
Iya. Soalnya si Sulam dapat rezeki.
Dia dibeliin baju, beliin jilbab, wah macem-macem deh, banyak ya.
No, lihat ada matanya.
Kita mesti waspada.
Tuh, jangan-jangan dia punya.
Maaf ya, simpenan kali.
Nah, makanya dia takut ketahuan sama bini.
Wah, bini dipeluk-peluk, disayang-sayang, dibelai-belai.
Begitu caranya dia.
Kayak kagak tahu aja. Terus kata orang ya, Mak.
Eh, tahu nggak?
Tuh bininya dia beliin rumah gede.
Katanya mah buat ngadem-ngadem gitu.
Eh, kagak taunya.
Dia kawin lagi sama penyanyi dangdut.
Kasian deh lo.
Jauh dia sih dari dia.
Apa lagi sih yang mau beli?
Cuma penyedap rasa.
Oh, ini dia nih.
Jangan manyun dong.
Eh, pamit ya.
Jadi berapa nih?
Buru-buru amat sih, mau ke mana sih?
Enak banget sih Rodia.
Kemarin dia dibeliin emas.
Sekarang dibeliin baju.
Baik banget si Sulam.
Muka lu berseri bener.
Masa gajian mulu sih?
Baru tengah bulan ini.
Sampai kencreng gitu mukanya.